apa yang bisa saya lakukan untuk bikin kamu tersenyum kembali
Beasiswa? Iya, gua anak orang nggak punya. Pulang kuliah aja mesti ngojek. Oh ya? Tapi handphone lo bagus sih.
Sial, gue hampir lupa. Mirip sama handphone gue yang hilang. Oh, ini ya nggak mungkin lah gue sanggup beli handphone kayak gini. Dulu gue nolong orang.
Handphone aja sampai diperhatiin. Mobil udah gua tukar pakai motor butut. Masa sekarang gua harus pakai handphone butut?

Terus mencari, tiba-tiba kamu sakit. Apa bisa kamu terus mencari ibu kamu?
Lagi. Pak Prabu benar. Kalau aku sampai sakit.
Mana bisa aku cari ibu lagi? Tapi saya kangen banget sama ibu saya, Pak. Saya pengen banget ketemu sama dia sekarang, Pak. Bapak kenapa sih, Pak? Bapak tega banget nyuruh ibu.
Tidak bermaksud membuat kamu sedih. Saya melakukan semua ini karena saya tidak
Berusaha mencelakai.
Kamu lagi. Kalian berdua memang cocok, sama-sama jahat. Kamu mau ngapain, Amira? Pada akhirnya nanti kamu akan tahu sendiri bahwa ini semua tak lain adalah untuk kebaikan kamu, Amira. Sudah, kamu menangis saja terus. Lihat tuh, kamu sudah bikin genangan di
Amira malah ngajarin tos kita ke orang yang udah nyelakain ayah.
Tapi Mira pengen banget bisa kayak dulu ya.
Amira pengen banget ngerasa sedikit tenang.